Ini akan menunjang mobilitas logistik, mobilitas orang.
Dan akan memunculkan titik-titik pertumbuhan ekonomi baru.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim pada pagi hari ini.
Saya resmikan jalan tol Bengkulu Taba Penanjung di Kota Bengkulu, Provinsi Bengkulu.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan rusak di
Jalan rusak di semua provinsi itu ada.
Ini nanti yang akan kita lihat, adalah jalan rusak yang sudah mulai diperbaiki.
Karena di semua provinsi sekarang ini sudah dimulai.
Baik yang saya lihat kemarin sebelumnya di Lampung, di Jambi, di Sumut, dan di provinsi lain dimulai.
Paling lambat, insya Allah akhir bulan Juli ini semuanya sudah. Clear.
Kalau Lampung kan dapat 800 miliar, kalau Bengkulu kira-kira dapat berapa miliar?
Apalah semua masa ditanyakan.
Tanyakan ke Menteri PU.
Untuk 8 ruas.
8 ruas itu di wilayah mana aja, Pak Bas?
Di wilayah Bengkulu.